Bella, aku mohon. Kembali masuk ke dalam.
Bella, aku mohon jangan dengarkan Afif. Aku lakukan ini semua demi kebaikan kamu, Bella.
Maaf Reno, aku nggak bisa. Aku harus bersama suami aku, Afif.
Bella, dengerin aku dulu.
Dengerin aku dulu.
Kamu sudah menyia-nyiakan seseorang yang serius mencintai kamu.
Reno sangat mencintai kamu, Dek. Dia sangat mencintai kamu.
Aku harus bersama suami sah aku, Afif.
Kamu tenang aja. Aku akan bicara sama dia. Aku akan jelasin sama dia.
Sampai saat ini.
Aku gak bisa ngelupain kamu, Bella.
Aku terbakar cemburu.
Aku marah, aku sedih.
Karena aku mencintai kamu.
Aku juga mencintai kamu, Afif.
aku mohon used hitung syaikh aku
Maafin aku. Pintu.
tak ternyata pada api ini

Ancur-ancur deh ini keluarga.
Makin hancur makin seru.
Bagaimana dengan Reno?
Kalau perkawinan kalian itu tidak sah.
Apa yang kalian lakukan ini.
Dilarang oleh agama.
Reno pasti bisa mengerti.
Setelah kamu jelasin.
Menunggu kamu di kantor.
Di tempat biasa kita berdua.
Setelah kamu jelasin sama Reno.
Aku menunggu kamu di kantor.
Di tempat biasa kita berdua.
Sebelumnya terima kasih banyak, Mas.
Mas udah sempetin waktu.
Buat jenguk kami di sini.
Bella emang sedikit gelisah.
Semoga dengan Mas ke sini.
Dia bisa terhibur ya.
Iya, Pak Reno.
Sepertinya aku nggak bisa lagi.
Tinggal di sini.
sepertinya aku gak bisa lagi
Ternyata pernikahan kita ini adalah pernikahan dosa.
Pernikahan yang haram.
Aku ternyata masih istri sahnya Afif.
Ada apa ini, Bella?
Tadi Afif datang.
Afif datang ke sini lagi?
Berani sekali dia.
Afif cerita sama aku.
Kalau Ustadz bilang sebelum 6 bulan Afif diduga meninggal dan ternyata dia kembali lagi.
Berarti Afif masih suami aku.
Kamu jangan percaya sama omongannya Afif.
Kamu jangan percaya sama dia.
Pak Reno suami kamu, Dek.
Aku udah gak bisa tinggal di sini lagi.
Itu semua nggak bener, Iko.
Reno itu suaminya Bella.
Bella gak boleh pergi dari Reno.
Itu gak bisa dibiarin, Niko.
Mama harus bicarakan sama Bella.
Iko punya firasat buruk, Mas, soal ini.
Mama ke sana sekarang ya.
Kamu tahan Bella, jangan sampai dia pergi dari situ ya.
Kembali masuk ke dalam.
Bella, aku mohon jangan dengarkan Afif.
Aku lakukan ini semua demi kebaikan kamu, Bella.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Aku harus bersama suami aku, Afif.
Dengerin aku dulu.
Dengerin aku dulu.
Kamu sudah menyia-nyiakan seseorang.
Yang serius mencintai kamu.
Sangat mencintai kamu, Dek.
Dia sangat mencintai kamu.
Aku harus bersama suami sah aku, Afif.
Bella udah pergi.
Pak Reno ada di dalam.
Dia kelihatan sangat terpukul sekali, Ma, dengan kepergian Bella.
Bella, Bella. Bisa-bisanya dia meninggalkan orang yang mencintai dia demi Afif.
Menurut kamu, kira-kira Bella ke mana ya?
Gak tahu, Ma.
Jangan-jangan, apa jangan-jangan Bella ke rumah Afif?
Iko, antarkan Mama ke rumahnya Afif.
Mama mau tahu Afif bicara apa sama Bella.
Sampai bisa-bisanya dia pergi dari rumah.
Afif nggak boleh menghancurkan kehidupannya Bella.
Ayo, anterin Mama ke rumah Afif.
Tante, Bella pergi dari rumahnya Pak Reno.
Dan kami yakin Bella menemui Afif, Tante.
Hah? Bella pergi dari rumah mau ketemu sama Afif.
Sairah, ini nggak salah nih.
Hah? Ada apa sih?
Gak salah, Sylvia.
Afif melakukannya lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ini maksudnya apa sih?
Coba, coba ceritakan ke saya.
Ada apa sih?
Saira, ada apa kok bisa begini?
Oh, jadinya begitu ya?
Aduh, bener-bener ya.
Kenapa jadi begini ya?
Keadaan jadi semakin runyam.
Aduh, jadi bingung nih.
Saya.
Sudah sejak lama aku memimpikan ini.
Sudah lama aku menunggu ini, Bella.
Aku bisa melihat sunset lagi bersama kamu di gedung kantor aku.
Selamat tinggal, Afif.
Tiara, apa yang kamu mau lakukan?
Tiara, Tiara, jangan Tiara.
Kamu jangan bunuh diri, kamu jangan lompat di situ.
Enggak, Afif, jangan mendekat.
Kalau kamu mendekat aku loncat.
Tiara, kamu tenang dulu, Tiara.
Aku bisa jelasin semuanya sama kamu.
Kamu tenang dulu.
Sekarang kamu tenangin diri.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.